Meskipun tergolong cabang olahraga baru di Indonesia, e-sports sudah memiliki banyak peminat.
Bahkan atlet e-sport Indonesia sudah banyak diakui kemahirannya di kancah internasional.
Seperti atlet dari tim Onic Esports Indonesia.
Dan liputan saya berkunjung ke base camp Onic Esports sekaligus menutup perjumpaan kita kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat malam dan salam sports.
Hai, kalau biasanya saya main game itu biasanya di rumah.
Kalau sekarang saya punya kesempatan untuk main game bareng sama gamers-gamers pro di Onic Esports.
Tapi sebelum saya main, saya mau ngeliat nih base camp-base campnya.
Apa aja sih yang ada di base campnya si Onic Esport ini?
Hai, apa kabar?
Baik, Mas Chandra. Akhirnya sampai juga.
nah sekarang kita akan mencoba game game yang kita mau main
Sekarang saya sudah sama Mas Chandra.
Ini adalah trophy room basically.
Jadi Trophy Room ini bakal nge-host berbagai macam apa namanya, kejuaraan-kejuaraan yang kita pernah menangkan gitu ya.
Terus ada IGG, terus
Di sana juga ada MPL season 3 Kemarin. MPL.
Oke, banyak ya.
Kemudian ini adalah MSC.
Kita kemarin mewakili Indonesia di Southeast Asia.
Kemudian ini dia adalah All Star.
Juga gitu. Kemarin juga kita apa namanya, yang tim cewek kita juga sempat menang juga.
So, dan ini kemarin dari YouTube juga.
Karena kita kemarin dapetin.
Harus detail.
Ini berarti ini ruang piala nih ya.
Mudah-mudahan tahun depan tambah.
Amin, saya doain ya.
Terus ada ruangan apa Boleh,
Boleh, boleh, boleh.
Ini adalah common room kita.
Jadi basically kalau ada pada makan, pada hangout.
Ini adalah teman-teman dari Mobile Legends kita.
Ini lagi pada main Mobile Legends.
Ada latihan, betul. Nah,
Dari Onic Esports sendiri ini punya divisi game-nya ada apa?
Ada beberapa divisi game.
Kemudian kita ada juga apa namanya, chest rush.
Kemudian juga PES, Pro Evolution Soccer.
Kemudian kita juga lagi ngebentuk satu tim baru nanti buat COD Mobile.
Jadi basically kita pengen banget jadi satu tempat di mana
Semua player-player bisa berprestasi gitu.
Jadi kita pengen punya berbagai macam perwakilan dari Onic Esports.
Mereka bisa berprestasi.
Tim Onic Esports sendiri sudah memenangi banyak turnamen.
Dan melahirkan atlet e-sport yang akan mewakili Indonesia di SEA Games 2019.
Di Filipina Desember nanti.
Adrian salah satunya.
Latihan yang tekun menurutnya adalah salah satu strategi untuk menang di SEA Games.
Nah, kalau persiapan SEA Games yang pasti latihan lebih banyak.
Bebannya juga gendong nama negara kan, pasti pengen ngebanggain nama negara.
Ya, persiapannya pasti latihan lah biar lebih dapat chemistry-nya lebih kompak.
Soalnya kan kita juga mainnya nggak sama temen tim yang kayak biasa kan.
Jadi pasti latihannya harus lebih banyak.
Langsung aja kita lihat ke ruangan yang satu ini.
Kemudian, nah ini adalah kita sebutnya sebagai war room.
Jadi war room itu sebenarnya buat mereka juga latihan.
jadi kalau bisa kita katakan
Tempatnya kita bikin se-comfy mungkin gitu kan ya.
Buat mereka bisa nyantai sambil main.
Dan ada TV-nya di sana juga buat mereka juga bisa review gamenya mereka habis mereka main. Oh.
Mereka habis pertandingan juga mereka bisa lihat, didiskusiin gitu.
Ini kenapa begini, tadi kenapa begini, segala macam gitu.
Jadi ini benar-benar orang bisa berjibaku dan ngoceh tentang game.
ngoceh tentang mereka yang main di sana ya

Meski terbilang cabang
namun ia berharap ke depannya akan ada ya
pemerintah saat ini berharap ke depannya akan ada ya
Pemerintah saat ini sangat baik.
Namun ia berharap ke depannya akan ada peningkatan kualitas internet di Indonesia.
Karena hal itu adalah hal penting untuk melahirkan bibit pemain baru.
Nah, ini adalah, oh tadi jawab pertanyaannya.
Kalau cara kita scouting, sebenarnya kita ada satu tim yang memang tugasnya buat scouting.
Mereka akan melihat dari turnamen-turnamen kecil.
Karena kan kalau kita lihat di Indonesia sendiri, sepanjang tahun tuh mungkin ada ribuan turnamen sebetulnya.
Jadi mereka tuh tugasnya memang nontonin game-game segala macam.
Dia datang ke eventnya, kemudian lihat kira-kira ada bibit-bibit pemain baru yang kira-kira bakal apa namanya, punya potensi atau enggak.
Kemudian biasanya kalau sesama pro players juga mereka punya lingkungan, punya circle yang sudah cukup kenal satu sama lain juga.
Yang bisa juga bisa kita lihat ada potensi atau enggak.
Jadi macam-macam sebenarnya caranya.
Dan kemudian kalau di online sports kayak e-sports ini kan ada yang namanya leaderboard.
gitu ya. Leaderboard juga bisa jadi salah satu acuan.
Kita lihat yang juara satunya pakai apa.
Gitu siapa di mana kan.
oh kelihatan ya di situ
Kelihatan ya di situ. Sebetulnya, ya. Nah, kalau ini apa nih?
Ini kayaknya enak banget nih.
Ada kolam renang, ada yoga. Jadi ini
Ini adalah tempat di mana mereka bisa relax.
Sekaligus olahraga komisi kental.
Di sini ada salah satu matras.
Jadi mereka tiap seminggu beberapa kali itu kita ada satu trainer yang bakal datang untuk mereka olahraga.
Olahraga secara fisik gitu ya.
Jadi nggak cuma e-sport tapi untuk sport yang beneran.
Terbukti kalau misalnya ngomongin tentang kesehatan fisik itu.
Ternyata ngefek ke.
Ya, jadi ketika kita punya apa namanya, motorik yang bagus gitu kan ya, punya pikiran yang jernih juga.
Itu lebih berpengaruh sebenarnya terhadap permainannya.
Terus kalau misalnya kita lihat mereka ini kan sebenarnya pas kita lagi turnamen misalnya.
Contohnya kemarin minggu lalu deh.
Mereka turnamen bisa dari pagi sampai malam gitu.
Stamina kan sangat menentukan ya.
Jadi walaupun kerjanya cuma main game.
Cuman seharian di panggung dan punya pressure tinggi itu ternyata mau nggak mau fisik itu ternyata berpengaruh.
That's why kita percaya bahwasanya olahraga itu penting banget sih. Oke. Gitu.
Yuk kita lihat ruangan yang lain.
Kalau tadi saya sudah berbincang.
Nah, kali ini saya akan main bareng Mobile Legends bersama para atlet Onic Esports.
Pada jago-jago ya.

Kalah terus nih gara-gara saya.
Nggak dikasih key lagi.
Sarah Ariyanti melaporkan untuk CNN Indonesia.